Sebuah minibus dan truk tronton Minggu malam bertabrakan di jalur Pantura Kendit Situbondo.
Kerasnya tabrakan membuat sopir minibus tewas terjepit kabin mobil.
Tangis kerabat pecah setelah mengetahui Muhammad Anwari.
Sopir minibus tewas mengenaskan di kamar mayat RSUD Abdurrahim Situbondo.
Korban tewas setelah minibus yang dia kemudikan menabrak sebuah truk di jalur Pantura Kendit Situbondo.
Belum diketahui pasti bagaimana kronologi kecelakaan maut ini.
Namun dugaan sementara, korban diduga mengantuk saat mengemudi.
Saksi mengatakan saat sampai di lokasi kejadian,
Minibus oleng ke kanan dan dari arah berlawanan melintas truk dengan kecepatan tinggi dan terjadi tabrakan.
Korban langsung tewas seketika dan tubuhnya terjepit di dalam kabin minibus.
Sementara seorang penumpang minibus hanya mengalami luka memar di lengan.
Setir, baru di ini di anu dilepas baru bisa keluar. Perkiraan antara 20 menit lah baru bisa dianu. Baru bisa dianu. Iya.
Akibat kecelakaan ini, jalur Pantura Surabaya Situbondo macet berjam-jam.
Karena proses evakuasi truk dan minibus yang melintang di jalan.
Sementara jenazah korban langsung diserahkan ke pihak keluarga untuk dimakamkan.